Ini juga kabar gembira bagi Anda karena khususnya bagi para pecinta balap MotoGP.
Karena Indonesia akan menjadi tuan rumah MotoGP mulai musim 2022.
Ini kontraknya 3 tahun loh ya, 2021 sampai 2025.
Rencananya balapan akan digelar di Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Indonesia akan menjadi tuan rumah seri MotoGP.
Indonesia Tourism Development Corporation (ITDC) telah menyepakati kontrak 3 tahun dengan Dorna Sport SL untuk menjadi tuan rumah MotoGP di 2020.
Rencananya balapan akan digelar di Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Dilaporkan cnnindonesia.com, ITDC bekerjasama dengan perusahaan infrastruktur asal Perancis untuk membangun sirkuit.
Dalam wawancaranya dengan Detik Sport, Direktur Utama ITDC Abdul Bat M. Mansur menyebut.
Pemilihan Mandalika sebagai upaya mempromosikan wilayah tersebut menjadi salah satu dari 10 Bali baru.
Pembangunan sirkuit direncanakan untuk dimulai pada kuartal ketiga tahun ini.
Pembangunan diperkirakan membutuhkan waktu selama setahun serta dana sekitar 550 hingga 700 miliar rupiah.
Sirkuit yang akan dibangun bukanlah sirkuit tertutup, melainkan sirkuit jalanan seperti di Singapura dan Monaco.
Sirkuit sudah disetujui oleh Dorna dan akan memiliki panjang 4,32 meter dengan 18 tikungan.